Di Bali bersiap menyambut Hari Raya Nyepi.
Rangkaian ritual yang mereka gelar hari ini adalah Tawur Agung Kesanga.
Ya, umat Hindu di Denpasar memadati area tengah lapangan Puputan Margarana.
Untuk mengikuti upacara ritual Tawur Agung Kesanga.
Ritual ini merupakan puncak rangkaian doa.
Sebelum melakoni catur brata penyepian di Hari Raya Nyepi.
Doa khusus dipanjatkan agar manusia kembali harmoni dengan Tuhan.
Alam, dan manusia lain atau Tri Hita Karana.
Jadi upacara ini mengingatkan umat Hindu.
Agar menjaga keseimbangan antara yang mereka ambil dari alam.
Dan juga apa yang telah mereka berikan untuk alam.
Ritual dipimpin oleh 5-6 pedande atau pendeta Hindu.
Dan sebagai bentuk rasa terima kasih kepada alam,
Umat Hindu memberikan sesembahan.
Mulai dari hasil bumi hingga ternak seperti kerbau dan ayam.
Upacara juga disuguhi tari-tarian.
Yang menjadi simbol kebaikan bagi kehidupan umat manusia.
Upacara Tawur Kesanga sebagai rangkaian dari Hari Suci Nyepi.
Ini adalah bagaimana kita menghargai ruang dan waktu.
Sebab Buta Kala itu sendiri kan adalah simbol daripada ruang dan waktu.